Timnas Indonesia U20 akan menghadapi grup yang sulit setelah masuk ke dalam grup A pada pengundian babak penyisihan Piala Asia U20.
Pengundian dilakukan di Tashkent, Uzbekistan pada Rabu waktu setempat.
Timnas Garuda Muda berada dalam satu grup dengan Irak, Suriah, dan juga tuan rumah Uzbekistan.
Indonesia lolos ke putaran final setelah berhasil menjuarai grup F usai mengalahkan Vietnam, Timor Leste, dan Hong Kong.
Piala Asia U20 2023 akan digelar pada 1 hingga 18 Maret 2023 di Uzbekistan dan diikuti oleh 16 negara yang terbagi dalam 4 grup.
Dan berikut adalah hasil lengkap pengundian babak penyisihan Piala Asia U20.